Media sosial sedang diramaikan gerakan tagar 2019 ganti presiden.
Dan menjadi kontroversi.
Beberapa pihak menganggap gerakan ini tidak tepat.
Karena dianggap sebagai kampanye.
Padahal tahapan kampanye Pilpres 2019 masih lama.
Kampanye ganti presiden mulai ramai di media sosial belakangan ini.
Gerakan 2019 Ganti Presiden ini menginginkan agar Presiden Joko Widodo.
Diganti pada Pilpres 2019.
Sebelumnya, gerakan ini pertama kali diramaikan Ketua DPP PKS,
Melalui akun Twitternya, Mardani memberikan penjelasan.
Bahwa gerakan ini adalah gerakan yang sah, legal, dan konstitusional.
Lebih lanjut, Mardani mengatakan gerakan ini merupakan respon kreatif.
Terhadap pemerintah yang gagal memenuhi janjinya.
Namun beberapa orang beranggapan gerakan ini tidak tepat.
Karena dianggap sebagai kampanye.
Padahal tahapan kampanye Pilpres masih lama.
Menanggapi hal ini, Mardani mengatakan gerakan ini bukan merupakan kampanye.
Karena tidak mengajak memilih paslon tertentu.
Gerakan dengan tagar 2019 ganti presiden ini mendapat penolakan.
Terutama dari partai pendukung Jokowi.
Politisi PDIP, Eva Kusuma Sundari menganggap tahapan Pilpres belum dimulai.
Namun gerakan kampanye sudah dilontarkan.
P3 yang juga merupakan partai pendukung Jokowi kemudian memunculkan gerakan tandingan.
Ketua Umum P3 Romahurmuziy mengungkapkan pihaknya juga memiliki tagar lanjutkan 212.
Di sisi lain, gerakan tagar 2019 ganti presiden di media sosial ini.
Dinilai bisa menjadi energi positif untuk kehidupan demokrasi Indonesia.
Gerakan ini juga menjadi bukti bahwa iklim demokrasi masih berjalan.
Karena warga masih dapat bersuara.
Maraknya tagar 2019 ganti presiden di media sosial dijawab dengan para pendukung Presiden Jokowi.
Yang akan maju kembali di periode kedua dengan tagar lanjutkan 212 Jokowi.
Di sisi lain, perang tagar yang seolah menghadapkan kembali Prabowo dengan Jokowi.
Kini dipertanyakan menyusul pernyataan terbaru Prabowo Subianto.
Yang membantah deklarasi pencapresannya pada 11 April nanti.
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Andre Rosiade yang merupakan Wasekjen DPP Gerindra.
Selamat malam, Bang Andre.
terima kasih sudah hadir
Kemudian ada Ruhut Sitompul, relawan Jokowi. Selamat malam.
Dan ada Hendri Satrio yang merupakan akademisi komunikasi politik Universitas Paramadina. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ingin memulai pertanyaan pertama sebenarnya tentang yang ramai saat ini, tagar ganti presiden.
Tapi kemudian ada yang terbaru lagi sore tadi ya, pernyataan dari Pak Prabowo yang ditangkap oleh teman-teman media di lapangan begitu.
Tentang bantahan 11 April.
Akan ada deklarasi. Kita lihat pernyataan terbaru dari Prabowo Subianto berikut ini.
Belum deklarasi, rapat koordinasi nasional, apel kader nasional. Jelas.
Dan intern, maaf, tidak ada media.
Deklarasi.
Iya, Pak, sama DPP.
Nggak boleh datang ya, Pak?
Nanti saya cek lagi lah.
Kira-kira.
Deklarasi kapan, Pak?
Ya kan saya menjelang tanggal 4.
Deklarasi itu kalau ada tiket.
Kan belum ada tiket.
Dan juga belum tentu situasi berkembang, ya kan?
Ya, kita berpikir positif.
Tenang, sabar-sabarlah, kita cari yang terbaik ya.
Kita cari yang terbaik.
Sulit meminta terjemahan ke pihak lain kalau tidak dari Partai Gerindra sendiri.
Apakah artinya ini Pak Prabowo ragu ragu maju, belum waktunya mau maju?
Belum ketemu dealnya dengan PKS atau bagaimana, Bang Andri?
Jadi begini, Pak Prabowo itu tidak ingin gede rumongso.
Kalau kata bahasa Jawanya.
Jadi beliau menyadari bahwa Partai Gerindra ini hanya punya 73 kursi di DPR RI.
Syarat pencalonan itu adalah 112 kursi.
Berarti kami kurang 39 kursi.
Memang selama ini sekutu kami PKS.
Insya Allah solid akan mendukung pencalonan Pak Prabowo.
Tapi tentu kami harus mematangkan kesepakatan koalisi ini.
Baik dengan PKS maupun dengan partai-partai lain.
Bagaimana siapa yang akan mendampingi Pak Prabowo sebagai calon wakil presiden.
Ini yang belum selesai.
Sehingga tentu kita tidak perlu terburu-buru untuk mendeklarasikan pencalonan Pak Prabowo.
Apalagi masih ada waktu 4 bulan lagi, Mas Indra.
Dan di mana juga Pak Jokowi.
Tapi beberapa waktu yang lalu Bang Andre saya potong maaf.
Beberapa waktu yang lalu ketika saya tanya Bang Andre, tanya Bang Riza Patria ya.
Kalau kemudian tanya kemarin teman-teman tadi juga teman-teman wartawan di lapangan juga menanya langsung.
Begitu kemudian Pak Sekjen ya.
Kemudian 11 apa tunggu April.
Setelah April maju sedikit lagi tanggal 11 begitu.
Ternyata tanggal 11 dibantah Pak Prabowo.
Iya.
Jadi itu penyebabnya Pak Prabowo bilang itu.
Bahwa beliau bukan figur yang gede remongso.
Jadi tidak ingin GR, besar kepala.
Beliau ingin mematangkan dulu koalisi ini.
Baru diumumkan nanti satu paket capres dan cawapresnya.
Oh, diumumkannya satu paket nih sekarang ya.
Jadi nggak usah terburu-buru.
Nah, tanggal 11 April ini adalah Rakornas.
Partai Gerindra yang diadakan di Hambalang di kediaman ketua umum kami, Pak Prabowo, itu nanti teknisnya adalah penyerahan mandat 34 DPD se-Indonesia.
Memberikan mandat kepada Pak Prabowo untuk mendeklarasikan menjadi calon presiden dari Partai Gerindra.
Nah, berdasarkan mandat inilah akan dipakai oleh Pak Prabowo untuk membangun komunikasi kepada seluruh partai koalisi yang ada.
Jadi belum ada tiket.
Ya, insya Allah tiket sudah di tangan.
Nah, iya.
Insya Allah sudah tiket sudah di tangan.
Dari Gerindra ini ya?
Dari Gerindra sudah di tangan.
Insya Allah sinyal dari PKS juga sangat positif soal Pak Prabowo.
Tinggal soal teknis.
Teknisnya apakah koalisi Pak Prabowo ini koalisi besar, Gerindra, PKS dan partai-partai lain.
Atau koalisi kecil Gerindra PKS saja.
Dan ini juga kami belum selesai pembicaraannya soal.
Koalisi ini lebih matang, belum selesai. Jadi itu sebenarnya ingin saya tanyakan tuh, Bang Andri kan pernah bilang.
Awalnya pembicaranya insya Allah untuk presiden sudah selesai. Pak Prabowo lah presidennya. Tapi kan.
Untuk membangun koalisi ini ada hal-hal yang perlu diselesaikan. Jadi maksud Pak Prabowo tadi.
Belum ada deklarasi, mana mungkin deklarasi kalau belum ada tiket. Maksudnya belum ada tiket itu.
Tidak mau gede rumongso. Ya. Tidak mau GR gitu ya. Maksudnya seperti itu ya. Jadi bukan. Tapi tiketnya
Sudah ada. Insya Allah sudah ada. Dari Gerindra dan PKS. Insya Allah Gerindra, PKS dan juga partai-partai.
Ini lagi komunikasi, mohon doanya seluruh rakyat Indonesia, mudah-mudahan komunikasi kami.
Partai Gerindra dan partai-partai lain bisa berjalan lancar. Tidak usah terlalu maksa-maksa.
Pak Prabowo. Orang Pak Jokowi yang sudah jelas seluruh partai. Enggak, ini media hanya katanya April.
Tapi kok kemudian mundur lagi begitu ya. ini bagus Kalau bagi kami di Partai Gerindra ini bagus ya. Ini cover media yang sangat
Luar biasa bagi Pak Prabowo yang sudah lama tidak muncul.
Kembali di publik. Alhamdulillah dengan pidato-pidato beliau, dengan support media ini luar.
Insya Allah bulan depan kalau ada survei, Pak Prabowo semakin mendekat. Kalau gitu saya bertanya, Oh, bukan
Ya baik, saya tanya dulu ya sebelum ke Bang Ruhut. Saya tanya dulu kalau dari Anda Bang Hendri Satrio.
Melihat komunikasi yang disampaikan Gerindra beberapa waktu terakhir ini bagaimana? Kemudian ada ibarat.
Gong ya tadi ini ya pernyataan Pak Prabowo belum ada tiket. Ya itu kan memang tokoh sentralnya kan.
Prabowo. Jadi kalau ditanya Bang Andre atau pejabat-pejabat Gerindra lainnya, daripada
Kesalahan memang sebut aja, nanti akan deklarasi. Kan karena nggak ada nama lain kan. Pasti kan.
Prabowo aja. Tapi saya Enggak, bukan itu Mas Indra. Atau belum ketemu dengan koalisinya? Saya rasa.
Gini, Prabowo atau Jokowi atau siapa pun lah itu kan orangnya cerdas ya. Jadi mereka perhitungan.
Politiknya matang. Akan sangat lucu memang buat kita melihatnya kalau Prabowo kemudian buru-buru.
Mendeklarasikan diri. Yang paling bijak.
Adalah menunggu hasil pilkada 2018.
Karena pada saat pilkada itu.
Selesai, maka konstelasi politik akan.
Berubah. Nah, apakah kemudian
Pasti Prabowo atau tidak. Nah, ini kan.
Juga masih misteri saat ini.
Memang memenuhi tantangan atau.
Menemui tantangan, turun terus jadi artinya.
Tapi disparitasnya dengan Prabowo juga.
Tidak berubah. Jadi artinya.
Di halangan angka 20 persenan.
Ini akan susah juga untuk.
Dikejar, apalagi lawannya incumbent.
Makanya kemudian ada.
Akan sangat menentukan. Cawapres akan sangat menentukan.
Bagi dua-duanya nih? Bagi dua-duanya.
Bagi dua-duanya, karena dua-duanya akan menemui.
Tantangan yang sama. Nah.
Tantangan lagi buat Pak Prabowo.
Di banyak hasil survei ini.
Kalah. Pasti. Pasti kalah.
Nanti dibantah.
Bang Andri nanti ini. Dan itu wajar.
Saja kalau menurut saya, karena yang.
Jokowinya kan incumbent gitu. Sementara.
Pak Prabowo baru kasih.
Silet kan kemarin aja. Jadi maksud saya.
Ada elit maling gitu gitu kan.
Kemudian heboh semuanya.
Padahal itu baru menurut saya.
Baru intro saja dari.
Gocekannya Prabowo gitu kan.
Nah, ini mungkin akan jadi seru.
Tapi menurut saya akan sangat.
Berubah nanti konstelasinya.

Yang tadi yang kita lihat dari pernyataan Pak Prabowo.
Itu apakah itu.
Anda melihat juga sebagai sebuah, Anda melihat sebagai
Sebuah keraguan atau
Tidak, keraguan kemudian.
Saya maju atau mau jadi kingmaker.
Saja begitu. Ya, sekarang kan.
Prestasi Prabowo catatannya.
Lebih kinclong di kingmaker kan.
Jokowi adalah salah satunya.
Itu salah satu hasil dari Salah satu hasil dari.
Gitu. Pasti kan dia juga mikir.
Juga. Nah sekarang kan.
Lawannya Jokowi ini perlahan perlahan.
Satu-satu ke permukaan yang butuh.
Genjotan juga dari Prabowo gitu.
Pasti kan dia berpikir juga. Jadi.
Teriak, oh TGB. bukan Prabowo.
Susi atau siapalah.
Gitu. Nggak mungkin juga.
Jadi memang harus Prabowo, tapi nanti kan.
Gongnya ada di Prabowo sendiri.
Saya yakin perhitungannya pasti akan.
Pas dan lagi-lagi kembali lagi.
Konstelasi di Pilkada 2018.
Kalau misalnya Sudrajat Sehu yang sekarang.
Saat ini ya Surya Sehu di Jawa Barat.
Yang elektabilitasnya menurut kedai kopi.
Saat ini sudah mulai naik mendekati 10%.
Tiba-tiba kemudian naik terus.
Ini kan kalau kemudian dia menang.
Kan seru juga karena.
Tiga-tiganya kan bisa quote and quote adalah.
Dari istana. Belum lagi nanti di Jawa.
Tengah, belum nanti di Jawa Timur. Jadi.
Konstelasinya akan semakin menarik.
Ini memang menarik pernyataan dari Pak Prabowo.
Subianto hari ini sebagai Ketua Umum Gerindra.
Yang dikenal sebagai partai.
Oposisi begitu ya di pemerintahan Jokowi sekarang.
Bersama partai koalisinya.
Muncul kemudian pernyataan.
Yang rame ini di tengah-tengah.
Juga sedang trendingnya begitu.
Bang Ruhut tentang tagar.
Ini kan muncul juga dari.
Kita lihat Twitter dari.
Pak Mardani Alisera ya.
Dari PKS yang memunculkan.
Tagar ini. Kita lihat cuplikannya.
Disebutkan di sini.
Bismillah, pertama-tama ingin
Menegaskan bahwa gerakan 2019 ganti.
Presiden adalah gerakan yang sah.
Legal dan konstitusional.
Lalu kita lihat selanjutnya.
Ya, konstitusi kita di pasal 22E.
Menegaskan pemilu diselenggarakan tiap 5 tahun.
Untuk memilih salah satunya presiden.
Dan wakil presiden. Artinya maksudnya gerakan ini.
Bukan sebuah gerakan yang inkonstitusional.
Menurut Pak Mardani begitu ya.
Ada yang lain lagi?
Kita lihat selanjutnya.
Oh, ini dari tanggapan dari.
Politikus PDI Perjuangan ya.
Tahapan kampanye pilpres dimulai saja.
Belum yang ngebet ngalahin Jokowi.
Punya tiket juga belum gitu ya.
Ini nyambung sebenarnya.
Bang Ruhut, apa tanggapan Anda tentang
Tagar yang sedang ramai sekarang 2019.
Kami dari pihak.
Apa pun ya diminta.
Demokrasi dikedepankan ini.
Di eranya reformasi.
Kebetulan tagar ini dari.
Kalau saya karena ini dari PKS.
Pepatahnya apa, Bang?
Di pelupuk mata.
Tapi semut di seberang lautan.
Dia lihat, jelas lagi.
Korelasinya apa nih?
Korelasinya tagar itu.
Ini dari PKS.
Ganti Fahri Hamzah pun.
Fahri Hamzah itu teman saya.
Saya masih di DPR waktu itu belum mundur.
Dia udah dipecat.
Wakil ketua DPR.
Sampai sekarang masih di situ juga gitu.
Fahri Hamzah saja tidak mampu.
Apalagi mau mengganti presiden maksudnya.
Apalagi presidennya juga sebentar lagi kayaknya.
Bakal diperiksa nih sebagai tersangka.
Jadi ini yang saya lihat.
Tapi kaitan dengan pertemuan kita yang
Sangat berbahagia di CNN Indonesia ini.
Kita sudah dengar statement Pak.
Sangat menghormati demokrasi.
Sebagian besar seperti yang dikatakan.
Pengamat juga susah melawan Pak Jokowi.
Memang ada kekhawatiran kita.
Ini semua nanti.
Partai-partai politik akan ke Pak Jokowi.
Bahkan pengamat udah mengatakan.
Seolah-olah kami sengaja akan melawan kotak kosong.
Kita kepingin hormati.
Waktu itu saya di DPR.
Untuk syarat calon presiden.
Ya, paling tidak memang.
Mesti ada dua calon lah.
Kalau memang masih memungkinkan tiga calon walaupun susah.
Anda melihat ada gerakan memang.
Semuanya mau ke Pak Jokowi begitu ya?
Kalau saya lihat begitu.
Semua partai termasuk Gerindra, PKS begitu?
Anda melihatnya? Kalau saya ya namanya.
Politik 2 tambah 2 tidak selalu 4.
Indikasinya apa, Bang Ruhut?
Jujur saja, saya bahkan.
Apa gara gara pernyataan Pak Prabowo yang belum ada tiket tadi?
Saya bahkan pernah mengatakan begini.
Lihat suasana politik Indonesia.
Jujur saja setelah.
Kita kepingin merajut.
Saya pernah melontarkan.
Ya kalau perlu.
Ya, ini saya mohon maaf kepada.
Gerindra ya biar merajut ya.
Biar nanti yang mempunyai.
Pak Prabowo sama kita aja.
Jadi pasangan, jadi wapres.
Bahkan sahabat lembaga survei.
Juga udah membuat survei ini.
Ada surveinya sudah ya?
Ada, sudah ada surveinya. Ya dari Saiful Mujani.
Biar suasana, karena begini.
Periode kedua ini kita tahu.
Bukan hanya di Indonesia.
Rakyat merasakan pekerjaan.
Beliau, tapi dunia internasional.
Ya, dunia internasional.
Kita lihat sambutan kepada beliau.
Ya, beliau selalu diminta di tengah.
Apa yang selama ini beliau lakukan.
Kalau merajut dengan.
Pak Prabowo misalnya sebagai wapres.
Nanti dikomentari juga oleh Bang Andri.
Itu bukannya akan menjadi kota kosong?
Nantinya? Atau akan bertempur dengan mereka?
Yang akan rencananya membentuk poros ketiga.
Poros ketiga. Kalau kami tetap.
Ya, kita hindarilah kotak kosong itu.
Oke, dihindari kotak-kotak.
Baik, kita minta tanggapan nanti kepada Bang Andri.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama kami di Prime News.
Agar terjadi informasi yang.
Clear ya tadi kalau Bang Ruhut.
Kemudian tadi sempat menyampaikan.
Adanya ajakan begitu.
Bahwa lebih baik Prabowo bergabung.
Bersama Jokowi sebagai wapres ya.
Cawapres begitu. Semoga ini nggak dikaitkan.
Dengan pernyataan Pak Prabowo hari ini.
Belum ada tiket. Apakah
Kemudian memang benar demikian, Bang?
Jangan-jangan lagi mikir juga tawaran dari.
Pak Jokowi itu. Jadi memang tawaran itu.
Sudah ada. Bukan tawaran dari Pak Jokowi ya?
Tawaran ya, tawaran kepada Pak Prabowo begitu ya.
Dari tempat Pak Jokowi.
Mengajak Pak Prabowo jadi calon wakil presiden.
Itu benar adanya. Benar adanya.
Lalu ya. Tapi Pak Prabowo kan sudah.
Menyampaikan ke Pak Jokowi.
Dan juga Pak Romi sebagai ketua umum.
P3 juga sudah menyampaikan secara.
Terbuka di publik bahwa.
Pak Prabowo sudah pamitan ke Pak Jokowi.
Bahwa beliau akan running di.
Oh, oke. Menolak maksudnya? Ya, jadi.
Dua tokoh ini sudah.
Berbicara, sudah menyampaikan.
Bahwa mereka akan bertemu lagi.
Jadi soal tawaran.
Cawapresnya Pak Jokowi itu sudah.
Selesai. Bahwa Pak Prabowo.
Sudah menolak tawaran itu.
Itu pertama. Yang kedua.
Jadi nggak ada kaitannya dengan pernyataan belum ada tiket ini ya?
Ya, yang kedua kembali.
Memang Pak Prabowo ini kan figur.
Tempur yang selama ini terkenal.
Di kalangan TNI sebagai.
Figur yang sangat berani mengambil.
Keputusan, tapi juga punya ketenangan.
Yang sangat luar biasa.
Ini menjadi legenda di TNI.
Kita. Sehingga memang.
Beliau itu hati-hati mengambil keputusan.
Sehingga beliau tidak mau.
Gede Rumongso tadi yang saya sampaikan.
Terlalu terburu buru untuk.
Dan memilih cawapresnya.
Semua dihitung betul betul.
Yang disampaikan Bang Henry.
Bahwa pilkada serentak 2018.

Jadi yang disampaikan.
Bahwa nanti Jadi sekaligus melihat.
Ini ya, elektabilitasnya dari pilkada ya.
Jadi evaluasi pilkada 2018.
Itu adalah semifinal.
Kalau pilpres dan.
Pileg 2019 itu dianggap final.
Jadi semifinal inilah.
Menjadi bahan evaluasi terakhir.
Dari koalisi Pak Prabowo untuk.
Menentukan siapa calon wakil.
Presiden yang tepat dan.
Ramuannya tepat, tidak terburu-buru.
Mengalahkan incumbent Pak Jokowi.
Bicara soal gerakan.
Tagar ganti presiden.
Kami Partai Gerindra.
Tentu mengapresiasi gerakan ini ya.
Kita melihat gerakan.
Ini bukan didorong Gerindra juga ini bukan ya?
Kita melihat gerakan maupun wacana.
Berkembang ini tentu ini.
Sebenarnya masukan bagi pemerintah.
Ini tentu menjadi.
Perspektif bahan evaluasi.
Seharusnya bukan dihadapi dengan.
Kemarahan atau serangan.
Balik dari kubu Pak Jokowi.
Karena beliau Sejauh ini Anda melihat.
Ada serangan balik itu.
Yang kami tangkap adalah.
Pihak pemerintah bukan.
Mengevaluasi diri, tapi.
Defense dan menyerang balik.
Nah, seharusnya ini kan.
Masukan rakyat. Ini kan evaluasi.
Dari rakyat ya, kreativitas.
Kritik terhadap pemerintah secara kreatif.
Mengevaluasi diri. Nah, sebenarnya Pak.
Pak Jokowi kan dan seluruh.
Partai pendukung tinggal mengevaluasi.
Di kampanye 2014 yang belum.
Saya laksanakan. Tapi memang relevan tidak?
Contohnya apa contohnya? Mau buyback.
Indosat, ini mau berhenti jadi presiden.
Buyback belum. Pak Jokowi janji.
Tahun akan bikin.
Pertamina lebih hebat dari Petronas.
Ternyata juga belum. Pak Jokowi.
Janji mau bikin Bank Tani belum.
Pak Jokowi mau bikin bank nelayan.
Belum. Pak Jokowi mau.
Memperkuat KPK bahkan di.
Zaman Pak Jokowi kita tahu KPK.
Diobok-obok oleh orang dekat Pak Jokowi.
Kita tahu kasus Pak Budi Gunawan.
KPK luar biasa ditekan.
Waktu kasus itu, kita tahu kan.
Semua rakyat juga tahu, tidak usah disebutkan.
Nanti fitnah saya, tapi masyarakat merasakan.
Kasus Papa juga luar biasa.
Jadi Kita melihat. Pak peminta saham.
Memperkuat KPK dengan menambahkan.
Anggaran KPK, menambah penyidik KPK.
Ternyata itu dengan semua yang Anda jelaskan itu.
Maksudnya sesuai dengan tagar.
Ganti presiden tadi. Sehingga.
Tagar ganti presiden ini sangat relevan.
Bahwa ternyata faktanya.
Ternyata banyak yang tidak.
saya seminta tanggapan dulu bang ruth ya
Bang Ruhut, bagaimana Anda menanggapi? Bicara janji-janji.
Kita bersabar, ini yang kita.
Siap menang, siap kalah. Manakala
Kita kalah, kita tunggu waktunya baru kita.
Tanya janjinya. Masa jabatan.
Pak Jokowi itu masih 1,5 tahun.
Lagi. Belum selesai ini.
Belum selesai. Dan.
Kaitan dengan KPK, tadi sahabat saya dari
Gerindra baik sekali, wakil sekjen.
Dua periode di DPR. Saya.
Termasuk KPK sekarang.
Masih produk saya. Saya.
Jujur ingin mengatakan.
KPK periode dipimpin Pak Agus dan
Sekali. Coba lihat.
Tadi singgung mengenai Pak Budi Gunawan.
Itu di era Pak.
Tahu KPK. Kalau memang.
Tidak mempunyai dua alat bukti yang kuat.
Mereka juga nggak bisa. Ya.
Dan mereka sadar.
Dalam pra peradilan Pak Budi Gunawan.
Kan menang. Jadi kita mau bilang apa?
Karena ingat loh, kita mesti bangga.
Tahun 2002 itu. Jadi.
Beliau ikut membidani.
Kami sangat mendukung.
KPK. Sangat mendukung.
KPK. Jadi memperkuat.
KPK itu ada buktinya begitu ya?
Ada buktinya. Buktinya apa, Kita bisa lihat.
Contoh? Ya, contoh banyak sekali.
Ya, apa kasih contohnya, Bang? Ya, contohnya.
Misalnya ini yang paling ringan aja.
Pak Heru diangkat.
Jadi komandan BNN.
Langsung sudah ada penggantinya.
Itu kan semua dalam rangka memperkuat.
Karena ingat, KPK yang lahir.
Memang pada waktu itu mungkin ada yang.
Rasa gimana dengan.
Penegakan hukum kita. Tetapi.
Kita mesti ingat.
Tetap motor penggerak di KPK itu.
Sahabat-sahabat kita dari Gedung Bundar.
Kejaksaan Agung. Begitu juga dari.
Struktur ini tetap diperkuat.
Kalau kemudian ada pertanyaan begini dari.
Misalnya kalau terkait KPK ya.
Kemudian bagaimana dengan kasus Novel Baswedan?
Bagaimana sikap presiden membentuk.
Tidak segera membentuk TGPF.
Misalnya. Itu apakah bisa dijawab?
Sebagai bagian dari memperkuat KPK.
Misalnya Bang Ruhut.
Faktanya Pak Jokowi.
Sangat sedih ya.
Dan kami semua kaitan dengan Novel Baswedan.
Ya, kita sedih.
Saya bahkan waktu kejadian itu datang.
Besuk dia. Saya datang besuk dia.
Saya ketemu istrinya, anaknya yang kecil.
Yang masih bayi.
Saya lihat ya, kami sedih.
Penyidikan kaitan ini kan.
Belum terungkap, kita bersabar.
Tapi saya yakin kita belum tahu.
Ini kayaknya sudah.
Mulai kelihatan siapa.
Nanti di belakang ini. Jadi sabar.
Jangan kita langsung vonis. Beberapa hari lagi satu tahun ya Bang ya.
April. Ya, kan ini masih.
Satu tahun lebih lagi.
Mungkin saya tambahkan sedikit. Sebelum ke Bang Hendri ya.
Dibilang prestasi Jokowi.
Deputi Penindakan kosong.
Itu lucu kalau itu.
Dilihat bahwa Pak Jokowi.
Berkomitmen membesarkan KPK. Pertama.
Yang penggantinya itu Brigjen.
Bukan Kapolda Banten. Iya, NTB. Ya.
Itu yang pertama. Yang kedua.
Yang disampaikan Mas Imul tadi.
Indra Maulana bahwa contoh.
Ketidakmampuan Presiden Jokowi ini ya.
Kasus Novel Baswedan. Jadi Bang,
Sedih presiden tuh kita nggak butuh.
Presiden nangis, presiden sedih.
Atau presiden masuk got, rakyat.
Nggak butuh citra nangis dan masuk got.
Yang dibutuhkan rakyat itu.
Adalah hasil kinerja konkret.
Ya, kita nggak butuh presiden.
Datang, duduk di taman.
Main kodok, kasih makan, kita nggak butuh.
Penceritaan seperti itu. Yang kita butuhkan.
Tapi kalau soal janji tadi kata Bang.
Ruhut adalah sabar, masih ada 1,5 tahun.
Partai Gerindra dan Pak Prabowo selama ini.
Sudah diam ya. Kita.
Bang Luhut tahu persis.
Di DPR Gerindra mengambil posisi.
Oposisi yang konstruktif.
Mengkritik presiden kalau.
Memang perlu dikritik. Konstruktifnya apa contohnya?
Contoh misalnya.
Di saat Pak Budi Gunawan.
Kita kembali gagal.
Dilantik jadi Kapolri ya.
Dalam kondisi galau.
Ditekan oleh partai pendukungnya.
Lalu Pak Prabowo datang ke Istana Bogor.
Memberikan dukungan politik.
Dukungan moral sehingga.
Pak Jokowi berani melantik Pak Badrodin Haiti.
Dan di DPR RI.
Pembahasan RAPBNP.
Diganjal oleh partai koalisi pendukung.
Pemerintah. Siapa itu?
Ya, karena ngambek gara-gara Pak BG nggak dilantik.
Pak Prabowo memerintahkan.
Partai Gerindra dan Koalisi Merah Putih.
pak prabowo mengambil kesempatan
Untuk membantu agar RAPBN ini bisa disahkan.
Ini menunjukkan bahwa kami.
Fair, oposisi yang konstruktif.
Nah, selama ini kami sudah memberikan kesempatan.
Presiden Jokowi bekerja.
Tinggal 1,5 tahun ini.
Kami mengkritik untuk mengingatkan beliau.
Terhadap janji-janji kampanye beliau.
Masa kita nggak boleh mengkritik?
Jadi rakyat tidak butuh nangis.
Tidak butuh citra masuk got.
Yang dibutuhkan oleh rakyat Indonesia.
Kenapa Anda melihat masuk got itu sebagai pencitraan?
Nanti ya diulas ya. Akan.
Kita lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Kita akan kembali soal tagar yang ramai.
Tentang 2019 ganti presiden.
Pertanyaannya, kalau misalnya diganti presidennya.
Siapakah nama-nama yang dihitung?
Lumayan layak sekarang.
Setelah kemudian ada pernyataan Pak Prabowo tadi.
Belum ada tiket.
Nanti kami akan segera kembali untuk mengulas. Kita dengar analisis dari Bang Hendri.
Kemudian soal ya hashtag ya, kita kembali ke tagar dulu ya, walaupun memang ada beberapa banyak yang kita tanyakan tadi. Ya, saya rasa itu tagar yang positif dalam kehidupan demokrasi. Yang pertama adalah
Suara dari rakyat masa harus nunggu masa kampanye.
Itu akan jadi salah.
Dengan nama tertentu.
Tim sukses tertentu kemudian menggalangkan suara.
Kalau menurut saya sih nggak ada masalah. Toh.
Kesambet juga kan.
Terus ada. Maksudnya kesambet gimana?
Hashtag tetap Jokowi lah.
Hashtag Jokowi dua periode nggak maksud saya.
Sebuah era demokrasi.
Yang kemudian sah-sah saja ya. Sah-sah saja.
Dan di beberapa survei pun.
Surveinya kedai kopi contohnya.
Waktu itu ada Jokowi selain Jokowi.
Selain Jokowinya lebih banyak.
Jadi artinya. Tapi tidak mengacu nama tertentu.
Tidak mengacu nama tertentu.
Jokowi lawan Imul juga Jokowinya masih menang gitu kan.
Tapi kalau selain Jokowi.
Ternyata dapat tantangan yang luar biasa.
jadi artinya pada saat dua ribu sembilan belas
Ganti presiden. Tapi itu nama selain Jokowi ya.
Bukan nama tertentu ya?
Bukan, selain Jokowi.
Nah ini Masalahnya yang saya tanyakan selain itu siapa?
Nah, itu ada beberapa nama. Nah,
Makanya Mas Simul nanti beberapa hari lagi tuh.
Kita lebih jelas bahkan surveinya.
Itu nanti siapa yang menang. Ini sih datanya udah mulai masuk.
Itu ada di mana. Kalau kedai kopi.
Biasanya pas tuh waktu itu.
Kita prediksikan Ahok kalah pun pas.
Waktu itu sama Bang Luhut juga tuh.
Tapi memang ternyata hasilnya sama.
Nah, kemudian kalau tadi ceritanya nama-nama ini.
Terkait konteks perang tagar ganti presiden ya. Memang.
Kan sekarang sudah mulai muncul nama-nama itu.
Di Gerindra pasti ada Prabowo.
Tapi kemudian PKS kan munculkan juga 9 nama.
Nah, sekarang kan pertanyaannya waktu itu.
Sembilan nama sebagai cawapres.
Sebagai cawapres dan capres sebetulnya.
Oh, capres ya. Nah, kemudian.
Pada saat PDIP pun.
Ini saya rasa juga PDIP masih misteri juga.
Apakah nanti akan terus
Menerus mendukung Jokowi atau tidak.
Karena waktu itu deklarasinya kan sebenarnya internal.
Dibocorkan oleh salah satu peserta.
Jadi memang Nah, itu kan juga lucu juga. Tapi Pak Jokowi sendiri yang menyampaikan.
Masa presiden mengumumkan?
Itu kan jadi ada beliau sebetulnya.
Mengerti juga bahwa elektabilitasnya sedang turun.
Karena terkait dengan.
Teorinya kan sama, Mas Indra.
Saya sudah sering katakan.
Berpolitik dan hukum ini terus terusan.
Dipertanyakan sekarang gimana? Tadi hukum.
Tahu ceritanya gimana.
Ekonomi juga kita sama-sama tahu ceritanya gimana.
Meroketnya belum dan.
Lapar terus masyarakat. Nah, kemudian.
Oh, itu data itu kalau soal lapar itu.
Butuh data itu. Beberapa partai politik.
Pun sudah mengeluarkan.
Demokrat munculkan Tuan Guru Bajang.
Zainul Majdi dan anaknya.
SBY misalnya. Nah, kemudian.
Ada lagi kalau dari.
Ada nama Susi Pujiastuti.
Ada kemudian nama Sri Mulyani.
Ada nama Bambang Brojonegoro. Jadi.
Kemudian ada Pak Basuki.
Jadi banyak juga nama-nama itu.
Sehingga menurut saya begini.
Ternyata merespon positif.
Tagar 2019 ganti presiden.
Itu yang harus.
Di kubu Jokowi ada satu.
Poros yang nggak boleh lepas.
Yaitu? Porosnya JK.
JK itu kan incumbent.
Juga punya kekuasaan.
Kekuatan dan sumber daya yang hampir sama.
Dengan Pak Jokowi. Bayangkan.
Kalau kemudian poros.
JK ini pindah.
Dukungan. Kan JK ini kan nggak harus selalu.
Golkar, JK adalah JK. Dia.
Pindah dukungan ke poros yang lain.
Atau misalnya dia intens to.
Membuat poros yang baru.
Maksudnya apakah seperti gambaran di Pilgub DKI begitu?
Bisa jadi seperti itu.
Makanya kan sekarang kubu Jokowi.
Kan setengah mati nih nahan.
Supaya Pak JK nggak keluar.
Salah satu iming-imingnya mungkin Pak JK.
Kan bisa jadi presiden selama Pak Jokowi.
Dari Bang Ruhut Sitompul ketika perang.
Menurut Anda sangat signifikan.
Dampaknya ke masyarakat atau.
Masyarakat nggak peduli dengan tagar.
Ganti presiden ini? Mungkin kalau.
Ide tagar ini dari Gerindra.
Tapi ini dari PKS.
Fahri Hamzah aja dia nggak bisa ganti.
Kadernya yang hebat loh Fahri Hamzah.
Dia nggak mampu. Jadi rakyat lihatnya.
Ya, tapi kejauhan, Bang, pada saat.
Tagar ganti presiden ini kan.
Nggak semuanya punya pengetahuan seperti abang.
Bahwa ini dibuat oleh PKS.
Sementara PKS nggak bisa ganti Fahri Hamzah.
Yang masyarakat lihat. Ya, ini sedang disuarakan oleh.
Ganti presiden, arahnya ke istana.
Maksudnya nggak nyambung gitu maksudnya bang?
Iya, tapi semenjak aku kumandangkan.
Semua TV, wartawan telepon saya.
Bang, betul juga, kami nggak mikir, Bang.
Fahri Hamzah kadernya.
Itulah yang ingin aku suarakan sebagai.
Pendukung loyalis habis Pak Jokowi.
Tapi kalau disuarakan Gerindra.
Lumayan bisa berdampak maksudnya.
Iya, tapi Gerindra Pak Prabowo-nya juga kan belum.
Menyatakan. Kan ini yang jadi masalah.
Kalau PKS ada 9.
Belum lagi partai lain malu-malu kucing ada.
Tapi saya pesan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Jangan beli kucing dalam karung.
Nanti salah beli.
Apa pun kita harus sadar.
Penyelamat bagi Indonesia.
Lihat dong, kita lihat dia sekarang bagaimana.
Dia pemimpin yang betul-betul.
Kalau dikatakan turun ke apakah.
Ke sawah atau apa.
Ya namanya pemimpin.
Pak SBY, saya dulu pengawal setia Pak SBY.
Beliau juga turun juga.
Kok yang gitu-gitu.
Pak Prabowo juga saya rasa.
Nanti lebih turun dari itu.
Udahlah yang gitu-gitu itu jangan kita bahas.
Tapi kaitan kembali.
KPK itu sangat kita perkuat.
Dan nyatanya KPK sekarang.
Lihat apa yang terjadi.
Kalau Abraham Samad maju.
Berpengaruh nggak ke KPK?
Kan kembali aku katakan.
Sudah sepakat, bahkan.
Jadi aku kadang-kadang.
Kalau ada orang-orang saya mau.
Dari rumahnya mau maju calon presiden.
Ya siapa yang dukung?
Pejuang dari Jawa Barat.
Kemarin kan dia bagus sekali.
Kalau saya nanti jadi presiden.
Partai nggak usah lagi cari dana.
Dana dari pemerintah.
Waktu saya presiden.
Waduh, partai politik ini kan jago semua.
Udah nggak bisa lagi beruang madu.
Ya, beruang dikasih madu.
Nanti akan milih dia.
Enggak, udahlah.
Poros ketiga aja susah.
Karena semua masih ke Pak Prabowo.
Tapi Anda melihat.
Upaya-upaya membuat poros ketiga ini.
Masih terlihat sangat.
Masif ya yang Anda lihat?
Mereka-mereka. Tapi kalau nanti.
Ini dari dalam koalisinya Pak Jokowi juga ini datangnya.
Kalau aku jujur saja ya.
Kalau Pak Prabowo melihat.
Yang namanya PKS tetap aja deklarasi aja.
Kami senang beliau mau maju. Mari kita persaingan sempurna.
Sempurna kita bersaing. Ya.
Tidak ada sara, tidak ada fitnah.
Tidak ada perbuatan-perbuatan yang menakutkan.
Silahkan kami dukung.
Aku senang sekali.
Ketemu lagi bagaimana kami kerja kemarin.
Baik kok, silakan.
Gerindra, pesan saya.
Nggak usah segan-segan, deklarasi aja.
Kalau PKS memang masih gimana.
Aku takut PKS ini akan ke kami juga ini.
Biar dia bilang ada Anda melihat gitu ya?
Kemungkinan PKS akan ke Pak Jokowi.
Ada juga PKS ini kan partai yang kita.
Sangat hormati lah ya.
Nyatanya beberapa tokohnya juga.
Kita beberapa statementnya kan begitu.
Tapi ada ganti presiden ini bagaimana tuh tagar itu?
Alisera aja.
Nyatanya sebagian kawannya juga setelah saya.
Fahri Hamzah aja nggak bisa lu ganti.
Itu saya ketemu senior-senior.
Kami jadi malu gara-gara abang ngomong gitu.
Ada yang begitu bilang dari PKS ya? Ada, saya nggak usah bilang.
Menarik ya. Kita dari tadi.
Beberapa kali Bang Luhut menjelaskan.
Menegaskan dan meminta.
Gerindra untuk push Prabowo.
Dan Prabowo udah maju sendiri.
Deklarasi. Karena kan memang secara hitung-hitungannya.
Dari semua lembaga survei termasuk kedai kopi.
Jadi jangan-jangan memang ada.
Suatu mekanisme yang dipersiapkan.
Karena jangan-jangan kalau lawan yang lain.
Ini agak-agak ngeri-ngeri juga nih.
Apa yang Anda baca? Lawan yang lain itu.
Siapa pun yang akan nanti diajukan, misalnya. Ya kan.
Beberapa waktu terakhir ini kan mulai muncul juga.
Pak Gatot Nurmantio.
Dengan Pak Prabowo katanya demikian.
Nah, ini bagaimana Anda membacanya?
Saya lihat begini, kenapa Pak Prabowo nggak mau
Buru-buru karena satu perhitungannya.
Pilkada 2018, kemudian dia pasti akan.
Mengukur dan menakar. Kira-kira.
Kalau saya paksakan ini bagaimana?
Saya yakin sih Gerindra akan mengikuti saja apa.
Keputusan Prabowo. Kan banyak nama-nama yang tadi itu.
Soal PKS kemungkinan ke Pak Jokowi.
Bagaimana Anda melihat?
Kalau PKS ke Pak Jokowi dalam politik itu sih.
Sah-sah saja, boleh-boleh saja.
Itu kan keinginan Bang Luhut juga.
Berarti memang PKS diperhitungkan.
Nah, tapi kalau saat ini sih saya melihat kecil.
Kemungkinannya. Malah kalau saya.
Sebagai rakyat Indonesia pengennya sih.
Ada tiga poros saja supaya.
Tidak selalu terbelah ini kita. Ini yang 2004.
Belum selesai, ini kemudian.
Ada lagi 2019 orangnya sama lagi.
Bang Henry Satrio itu jelas ya.
Bahwa Pak Prabowo Jokowi dengan.
Oh ya, selain Jokowi. Selain Jokowi.
Berarti kan menunjukkan bahwa.
Kalau dari berbagai hal.
Pak Jokowi diganti.
Kan itu analisisnya kan.
Itu pertama. Yang kedua.
Yang kedua, Pak Prabowo.
Sampai sekarang adalah.
Penantang terkuat Pak Jokowi.
Tapi kata surveinya kalah tadi.
Itu kan karena beliau belum bekerja, belum turun.
Ke lapangan ini baru.
Pak Prabowo baru bicara.
Itu Jokowinya seneng banget kalau Prabowo-nya.
Itu sudah begitu paniknya.
Pemerintah, apalagi Pak Prabowo nanti.
Akan memunculkan jurus-jurus baru.
Tapi yang jelas ya.
Saya ingin menegaskan sekali lagi bahwa.
Pak Prabowo insya Allah akan maju jadi.
Calon presiden. Jadi kita tidak usah.
Punya pikiran lain bahwa Pak Prabowo aja.
Hanya jadi kingmaker. Enggak, pikiran lainnya.
Itu muncul karena pernyataan Pak Prabowo sendiri.
Pak Prabowo karena beliau.
Tidak ingin gede rumongso.
Kita rakyat harus tahu bahwa Prabowo itu adalah.
Orang yang apa adanya.
Tidak besar kepala.
Tidak sombong, beliau menyampaikan bahwa.
Tidak ada tiket tuh.
Penyebabnya kami belum selesai.
Bicara siapa cawapresnya dengan.
Partai-partai koalisi yang lain. Tapi kalau
Calon presiden. Kunci dalam karung nggak kira-kira?
Enggak lah. Kalau Prabowo kucing dalam karung nggak? Nggak.
Pak Prabowo kan semua udah tahu.
Bahwa rekam jejak Pak Prabowo ini sangat.
Luar biasa. Seperti contohnya apa?
Contoh ya, kasih tahu ya.
Menjadi Danjen Kopassus ya. Kita bicara.
Rekam jejak ya. Prabowo rekam jejaknya.
Tentu banyak di militer ya.
Pak Prabowo sebagai Danjen Kopassus, beliau.
Berhasil menunjukkan tentara.
Tentara Nasional Indonesia.
Kualitasnya tidak kalah dengan pasukan.
Elit Inggris itu dibuktikan.
Anda bayangkan ya, kasus Mapenduma.
Itu bagaimana tentara.
Asing sudah menyerah.
Yang bisa menyelesaikan. Prabowo memimpin.
sandra bisa diselamatkan tapi bisa enggak
Memerintah Republik. Nah, ini contoh rekam jejak ya.
Selama ini beliau di militer ya.
Kemampuan beliau sebagai komandan.
Di struktur TNI.
Ya, ditambah IQ.
Beliau yang 152 ya.
Ya, ditambah rekam jejak.
Pengalaman beliau memimpin organisasi ini sangat cukup ya.
Lalu dibilang beliau.
Kalah ya, Bang. Ya kita.
Tahu Presiden Amerika Abraham.
Lincoln juga pernah kalah berkali-kali.
Tapi beliau menang jadi presiden.
Menjadi presiden meninggalkan.
Legacy terbesar bagi Amerika Serikat.
Kalinya menang dalam pemilu maksudnya gitu.
Itulah nanti Prabowo Subianto memang kalah 2019.
memang kalah dua ribu empat belas
tapi insya allah akan menang dua ribu sembilan belas
Dan akan meninggalkan legasi terbaik.
Untuk bangsa dan negara ini. Jadi Prabowo akan
Seperti Abraham Lincoln maksudnya. Jadi tidak usah ragu.
Untuk Indonesia yang lebih baik tentunya.
Baik, penutup Bang Ruhut, silakan.
Ya, jadi Ya, tagar ini penutup saya. Ganti tagar ini.
Karena pengamat nih Pak Satrio.
Kami sengaja kenapa Pak Prabowo karena.
Takut kalau ada calon yang lain.
Bahkan kalau ada poros ketiga.
Ya, otomatis tidak ada Prabowo.
Iya dong, mereka punya calon lain.
Karena Prabowo akan ke kami.
Atau bergabung bersama Jokowi gitu ya. Itu Satrio. Jadi.
Apalagi tadi cerita.
Kehebatan Pak Prabowo.
Jadi cocok sebenarnya Pak Jokowi itu pas banget.
Cocok dan dia punya mentor Luhut Binsar Panjaitan.
Dia Kopassus keren kan?
Kebetulan yang selalu sama Pak Jokowi.
Kopassus bintang 4 Luhut Binsar Panjaitan.
Komandan anti teror yang pertama.
Yang membawa nama harum militer.
Karena itu pesan saya.
Oke, baik. Baik, kita akan lihat hasilnya nanti di
Saya nggak boleh kasih pesan ya udah ya.
kita lihat nanti di dua ribu sembilan belas
Jadi tagar mana yang menang dalam perang tagar ini?
Apakah ganti presiden?
Ataukah lanjutkan Jokowi dua periode?
Terima kasih atas ulasannya.
Ada jawabannya di surveinya Kedai Kopi.
Beberapa hari lagi lah.
Setelah jeda berikut ini.
Prime News akan hadir dengan informasi.
Menko Polhukam Wiranto mempersilahkan.
Persaudaraan Alumni 212 melakukan penyampaian pendapat.
Di muka umum terkait puisi.
Ibu Indonesia Prime News segera kembali.